Partai Gerindra dan Partai Kebangkitan Bangsa resmi berkoalisi untuk Pilpres 2024.
Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya namanya.
Meski berkoalisi, masih belum ditentukan siapa capres dan cawapresnya.
Sekalipun Prabowo Subianto, Ketua Umum Gerindra,
Juga sudah mendeklarasikan diri akan kembali maju sebagai capres.
Terbentuknya koalisi Gerindra PKB menguatkan hipotesa empat poros.
Yang akan muncul pada Pilpres 2024 nanti.
Kita bahas sore ini bersama para narasumber sudah bergabung.
Bang Habibur Rahman, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Ada Mas Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia.
Mas Rey, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung.
Pertama saya ke Bang Habib dulu.
Bang Habib, selamat dulu.
sudah beberapa kali komentari
Komunikasi akhirnya resmi berkoalisi.
Menurut Anda ini momen yang tepat ya?
Ya, tentu ini sebuah proses yang berjalan ya.
Kita tahu beberapa waktu yang lalu.
Caimin ada main ke rumah orang tuanya Pak Prabowo.
Ya, yang di Kertanegara.
Lalu ada momen kita mendaftar pemilu bersama ya.
Dan juga sebetulnya komunikasi.
PKB dan Gerindra.
Juga berkomunikasi sangat cair.
Anggota DPR kebanyakan.
Dan tadi salah satu puncak.
Daripada kerjasama intensif kami.
Deklarasi koalisi untuk.
Memenangkan pemilu serentak.
Pemilu serentak 2024 mendatang.
Sempat dikatakan juga.
Capres cawapresnya masih menunggu.
Nanti yang berhak menentukan adalah
Pak Prabowo kemudian Caimin.
Tapi kalau orang-orang melihat.
Sekarang kan ini paketnya sudah Prabowo Caimin.
Anda melihat ini terlalu dini atau tidak?
Tentu ini masih dalam proses ya.
Pak Prabowo kemarin di Rapimnas.
Ditetapkan capres dari Partai Gerindra.
Tentu kami harus memperjuangkan.
Dalam konteks koalisi nanti.
Dengan dalam pembicaraan.
Dengan teman-teman PKB.
Dan pemilu juga.
Ya, nggak terlalu dekat.
Nggak terlalu lama.
Kita masih ada waktu yang sangat cukup.
Untuk mematangkan kembali.
Koalisi ini sampai akhirnya.
Menentukan capres dan cawapres.
Bahkan juga mungkin.
Anggota koalisi dari partai mana saja.
Dari partai mana saja?
Itu kan pasti sudah ada.
Kategorinya, sudah ada klasifikasinya.
Yang kira-kira dilirik dan kira-kira.
Yang bagaimana sebenarnya?
Sebagaimana disampaikan oleh Pak Prabowo.
Dalam 2 hari berturut-turut.
Bahwa saat ini.
Kami Partai Gerindra.
Pak Prabowo bahkan memention.
Semua mantan presiden.
Hingga presiden saat ini.
Lalu semua partai kami memiliki.
Hubungan yang baik.
Jadi sebenarnya tidak ada.
Satu partai pun yang kami.
Dijadikan sebagai musuh.
Atau kami tolak untuk berkoalisi.
Ini komunikasinya kami.
Mendiskusikan dengan PKB.
Apakah ada penambahan.
Partai baru atau tidak.
Anda pertama kali mendengar koalisi Gerindra PKB.
Apa yang terbersit di pikiran Anda?
Ya, yang terbersih itu adalah.
Pak Prabowo sebagai calon presiden dan.
Wakil presidennya belum tentu siapa gitu.
Belum jelas siapa gitu.
Meskipun banyak di luar berkembang.
Suara yang menyatakan calon presidennya itu adalah Caimin.
Tentu menurut versi orang orang yang dekat dengan Caimin.
Atau setidaknya mungkin itulah skenario yang ingin.
Dibangun oleh PKB.
Di mana calon presidennya adalah Pak Prabowo.
Calon wakil presidennya adalah Caimin.
Tapi saya tidak terlalu yakin dengan format ini gitu.
Kalau Pak Prabowo disandingkan dengan Caimin.
Saya tidak melihat peluang mereka cukup bagus di pangsa pemilu.
Tapi kalau misalnya Pak Prabowo dicalonkan.
Ya setidaknya dilihat dari berbagai survei.
Di mana keduanya dipasangkan.
Ternyata elektabilitasnya tidak terlalu bagus ya.
Karena pada kelihatannya tidak banyak.
Ini kan pertemuan dua yang saling tidak memberi sumbangan gitu.
Jadi Pak Prabowo misalnya.
Sepertinya terhenti di angka sekitar.
Bagaimanapun Pak Prabowo membutuhkan figur calon wakil presiden.
Yang betul-betul dapat mendongkrak ya suara beliau.
Untuk bisa meraih suara terbanyak dalam Pilpres 2024 yang.
Datang. Menurut Anda Muhaimin Iskandar tidak bisa mendongkrak itu?
Ya sejauh ini kan kalau kita lihat survei.
Penerimaan Caimin terhadap posisi entah itu RI 1 atau RI 2.
Itu relatif rendah.
Untuk RI 2 beliau sekira masih di posisi ketiga atau keempat gitu.
Jadi masih relatif cukup jauh ya.
Kalaupun misalnya Caimin dan Prabowo dihubungkan.
Untuk dapat mendongkrak suara atau perolehan suara Pak Prabowo.
Yang kelihatan agak stagnan di maksimal ya.
Jadi kemenangan Pak Prabowo sangat tergantung kepada siapa calon wakil presiden mereka.
Kalau calon wakil presiden mereka adalah calon atau figur yang.
Tidak memberi sumbangsi suara yang signifikan.
Ya tingkat kemenangannya menjadi rendah.
Oleh karena itu saya sih melihatnya Pak Prabowo.
Ataupun setidaknya Gerindra tidak akan buru buru menetapkan siapa calon wakil presiden.
Meskipun paket utamanya adalah Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Tapi untuk wakil presiden selalu akan tersedia kemungkinan untuk mendapatkan figur yang katakanlah ya.

nanti dulu gitu ya
Oke, dari beberapa diskusi yang sudah pernah kita lakukan bersama-sama juga.
Sebenarnya memang faktor wakil presiden ini akan sangat menentukan di Pilpres 2024.
Hitung hitungannya Gerindra seperti apa?
ya pertama saya sedikit mengoreksi
Ya, pertama saya sedikit mengoreksi.
Ya terserah Bung.

Tapi kami juga bicara elektabilitas Pak Prabowo bukannya stagnan, tapi stabil.
Stagnan itu kalau ada di papan bawah klasemen atau papan tengah.
Tapi kalau selalu ada di on top of the table.
Setidaknya tiga besar, dua besar, bahkan baru-baru ini LPS nomor 1 ya.
Sehingga memang siapa pun capres, baca pres saat ini tentu menghitung-hitung.
Cawapresnya pasti diharapkan membawa juga sokongan kekuatan.
Sehingga bisa semakin meyakinkan pasangan ini akan bisa menang.
Tapi ini kan prosesnya masih cukup lama.
Kalau kita ingat di dua pemilu bahkan tiga pemilu terakhir.
Itu beberapa bulan sebelum pendaftaran itu sangat menentukan.
Kita masih ada sekitar 500 hari kalau nggak salah ya.
Jadi masih banyak sekali waktu, masih banyak dinamika yang terjadi.
Tapi yang jelas komitmen kami, Partai Gerindra, untuk bekerja sama dengan PKB.
Dalam satu paket koalisi itu yang sudah pasti.
Udah pasti, oke ya, bungkus itu ya berarti ya.
Itu kan artinya paket ini sebetulnya bukan paket capres dan cawapres.
Paket ini adalah paket koalisi partai politik.
Jadi bukan koalisi.
Ya, bukan koalisi capres dan cawapres.
Nanti setelah jeda saya sebenarnya masih penasaran.
Dari hitung-hitungannya Gerindra.
Baca pres seperti apa yang bisa membantu meningkatkan lagi.
Tingkat keterpilihan dari seorang Prabowo Subianto.
Nanti ya, kita sekarang jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami masih membahas yang lagi hangat dibicarakan sepanjang 2 hari terakhir.
Yaitu koalisi Partai Gerindra dan Partai Kebangkitan Bangsa.
Dengan dua narasumber, Habibur Rahman, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Dan Rai Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia.
Tadi sudah berbicara tentang koalisi partai politik.
Sudah ditegaskan untuk.
Pasangan capres dan cawapres yang akan diusung oleh koalisi.
Kebangkitan Indonesia Raya ini masih belum ditentukan.
Tadi Bang Habib menyatakan masih ada sekitar 500 hari.
Masih ada waktu.
Tapi bagaimanapun sudah ada lampu hijau terutama juga dari istana.
Karena Presiden Jokowi sudah memberikan restu.
Kita lihat pernyataan beliau.
Saya kira karena menyampaikan kepada saya.
Enggak, kan enggak gitu.
Demokrasi kita kan memang harus disampaikan seperti itu.
Nggak mungkin presiden ada misalnya menteri yang
Saya untuk menyampaikan itu.
Bahwa itu ditafsirkan sebagai restu ya silakan juga.
Ya, itu dia pernyataan dari Presiden Jokowi.
Tidak secara eksplisit di depan jurnalis tentu saja.
Tapi tentu Pak Prabowo yang juga saat ini menjadi pembantu presiden.
Sudah menghitung dan juga sudah mendapatkan restu.
Akhirnya bisa.
Mencalonkan diri kembali.
Bang Habib, kalau kita sekarang bicara soal kriteria baca pres yang
Bisa kemudian lebih mendorong tingkat keterpilihan.
Dari hitung-hitungan Partai Gerindra yang bagaimana?
Ya, saya pikir banyak sekali variabel ya.
Tentu kalau secara simpel.
Belajar dari pemilu-pemilu sebelumnya.
Pak Prabowo latar belakangnya adalah.
Sehingga akan lebih kuat jika bacawa presnya.
Berlatar belakang partai yang religius.
Kemudian juga mungkin nanti juga didiskusikan soal.
Demografi ya.
Misalnya dari suku mana dan lain sebagainya.
Lalu juga soal latar belakang sipil militer.
Kalau Pak Prabowo sudah militer.
Apakah tidak lebih baik jika
Calon cawapresnya ya.
Bacawapresnya tidak berlatar belakang militer.
Itu terus akan kita kaji ya.
Tim kami maupun.
Rekan-rekan PKB.
Bung Rey, kalau misalnya menurut hitung-hitungan Anda.
Yang akan dipilih dan dipertimbangkan di 2024.
Ya, yang paling utama menurut saya.
Sejauh apa cawapres itu memiliki nilai di.
Pangsa pasar pemilu.
Itu yang paling utama.
Nah, kalau sudah ketemu itu.
yang disebutkan orang lainnya
Disebutkan oleh Bung Habib itu adalah.
Apakah dia misalnya daerahnya.
Apa aliran politiknya.
Apakah yang Islam.
Beraliran Islam atau nasional.
Itu ngikut saja.
Tapi yang paling utama itu adalah soal.
Apakah figur ini.
Laku di pasar pemilu.
Khususnya di cawapres gitu.
Dan dapat menyumbang suara bagi Pak Prabowo. Gitu.
Sudah bisa dilihat belum kalau sekarang?
Sudah bisa dilihat belum sekarang?
Katakanlah, katakanlah.
Katakanlah jika paketnya adalah.
Prabowo dan Caimin.
Ya seperti yang saya sebutkan tadi.
Itu tidak terlalu banyak.
Menggerakkan suara Pak Prabowo di pasar pemilu.
Tadi Bung Habibur Rahman sudah mengakuinya.
Dengan bahasa yang berbeda.
Oh, enggak stagnan tapi stabil.
Itu kan artinya stabil nggak naik naik juga.

Bahasa yang lain tuh.
Kalau stabil itu artinya nggak naik-naik.
Cuma nggak turun.
Stagnan itu ya nggak turun tapi juga nggak naik gitu.
Nah, jadi kalau dilihat dari itu.
Tentu kalau kita melihat hasil hasil survei.
Nggak terlalu mengembirakan kalau dua pasangan ini di.
Dicalonkan atau dua tokoh ini dicalonkan dalam satu pasangan.
Nah, meskipun tentu seperti semangat yang disebutkan oleh Bung Habibur Rahman.
Ini masih banyak waktu.
Ya is okay lah gitu ya.
Kalau ditanyakan sekarang.
Dan prediksi saya sampai mungkin 2017.
Saya kira agak sulit dua pasangan ini dipasangkan kalau.
Tujuannya adalah memenangkan pilpres.
Tapi kalau tujuannya untuk mensolidkan saja.
Ya nggak apa-apa dipasangkan kedua duanya sih.
Untuk koalisi di partai politik.
Misalnya pileg.
Menurut Anda siapa yang diuntungkan lebih banyak?
Gerindra atau
Yang kemarin itu sebetulnya.
Ya siapa yang paling dominan sebagai capres.
Mereka sebetulnya yang akan paling banyak.
Kalau kita belajar dari.
Ya, kalau kita belajar dari Pilpres 2019 yang lalu.
Relatif yang banyak menangguk suara kenaikan itu adalah PDI dengan Gerindra.
Relatif relatif.
Dengan ketokohan kuat itu ya?
Jadi nggak naik dengan ketokohan itu.
Jadi kalau misalnya Gerindra mendorong Pak Prabowo.
Wakil presidennya misalnya Caimin.
Kotel efeknya itu pasti ke Gerindra gitu.
Tapi kalau misalnya Prabowo mencalonkan calon yang lain.
Ya bisa saja itu akan berbagi.
Tetapi itu akan memberikan sumbangan yang mungkin.
Jadi ini tinggal dipilih.
Mau menaikkan suara parpolnya gitu kan.
Atau mau menaikkan suara capresnya gitu.
Jadi kalau capresnya mau dinaikkan, mungkin figurnya bukan Caimin.
Tapi kalau parpolnya yang mau dinaikkan.
Figur Caimin bisa memasuki tempat itu gitu.
Tapi kan ketokohan Prabowo itu.
Tapi Bung Rey, ketokohan Prabowo itu kan kuat dan memang jadi simbol Partai.

Tapi kalau beliau mendapatkan wakil presiden yang lain.
Ya, boleh jadi kemudian kotel efeknya itu berbagi dengan partai politik yang kuat basisnya.
Dalam bahasa yang lain begini.
Kalau misalnya Pak Prabowo dipasangkan dengan Puan lah misalnya begitu.
Saya kira akan berbagi gitu. Oke.
Tapi kalau dipasangkan dengan Caimin.
Gerindranya akan meraup suara yang positif, yang bagus gitu.
Tapi Gerindra, tapi Pak Prabowo nya sendiri.
Nggak terlalu signifikan mendapatkan suara kalau itu gitu.
Tapi kalau dipasangkan dengan Puan.
Mungkin suara Pak Prabowo naik.
Tapi ya partainya tidak akan terlalu banyak mendapatkan kotel efeknya dari duet itu gitu.
Nah sekarang ya tinggal Gerindra mau pilih yang mana.
Mau membesarkan partainya.
Atau memperoleh suara di pilpres itu.
Atau ya mencoba menggabungkan dua duanya.
Ya pilpresnya dapat, legislatifnya juga dapat gitu.
Tapi yang untuk ketiga kedua ini.
Saya belum mendapat yang ketiga ini, saya belum mendapat formulanya.
Oke, mungkin Bang Habib sudah punya jawaban formulanya nih jangan-jangan.
Ya, saya perlu sampaikan pertama.
Nggak perlu debat kusir soal stabil dan stagnan.
Tapi kalau mau pakai istilahnya Bung

Berarti calon-calon yang lain lebih stagnan lagi dari Pak Prabowo.
Karena kalau di rata-rata saya yakin tentu elektabilitas Pak Prabowo tetap tertinggi.
Saya mau koreksi juga Bung Rey ya.
Nggak terbukti yang namanya kotel efek.
Gerindra dari 75 hanya mendapat tambahan 5 kursi.
Ya, tiga bahkan ya, menjadi 78 kursi.
Dapat dikatakan misalnya pemimpin koalisi.
Sementara partai-partai lain yang ada bersama Gerindra.
Mendapatkan peningkatan yang cukup signifikan.
Jadi namanya politik pileg dengan politik pilpres itu berbeda.
Kalau orang pernah ikut pemilu ya secara langsung, apalagi menjadi caleg.
Itu ada faktor ketokohan pribadi, faktor kekeluargaan, faktor daerah, dan lain sebagainya.
Tentu berbeda, memang berpengaruh.
Tapi tidak signifikan sebagaimana diramalkan orang sebelum pemilu 2019.
Nah, sehingga ini menjadi adil bagi semua partai yang akan mengusung capres dan cawapres koalisi.
Siapa yang bekerja lebih baik akan mendapatkan manfaat yang lebih baik di konteks pileknya.
Dan itu maksud Anda juga.
Siapa pun yang nanti akan bergabung di
Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya ini dipastikan mereka juga akan mendapatkan kotel yang kurang lebih sama gitu.
Pasti, dan kalau kita lihat betapa fairnya Pak Prabowo dengan kawan-kawan koalisinya, ya.
Betapa adilnya Pak Prabowo sama rekan-rekan kerjanya selama ini.
Beliau ketika berkoalisi tidak menganakmaskan partainya sendiri ya.
Berbagi di daerah tertentu, mendukung juga caleg-caleg dari partai lain. Ya.
Sehingga apa namanya, semua yang mendukung Pak Prabowo ya pasti merasakan betapa fairnya beliau dalam berbagi share politik gitu ya.
Berbagi manfaat politik dari.
oke oke baik baik kita nanti akan terus melihat perkembangannya seperti apa sama yang disampaikan oleh bang habib ini masih berubah ya
Baik, kita nanti akan terus melihat perkembangannya seperti apa sama yang disampaikan oleh Bang Habib ini masih.
Panjang, masih jauh, masih sangat cair, masih terus berubah apalagi untuk menentukan pasangan capres dan cawapres.
Bung Ray Rangkuti, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung. Bang Habib, terima kasih banyak.
Sekali lagi selamat atas koalisinya, semoga bisa segera menambah ya dalam waktu dekat ya mungkin.
Ya. Terima kasih. Kebangkitan Indonesia Raya.
Oke, baik. Terima kasih banyak. Selamat malam Bapak-bapak. Sehat selalu.
Iya. Siap.
Dan Istana Merdeka Jakarta.
Tengah bersiap menyambut upacara detik-detik proklamasi pada 17 Agustus mendatang. CNN Indonesia Newscast segera kembali.